Anda masih bersama kami di CNN Indonesia Newscast.
Dewan Pengawas KPK mengumumkan hasil putusan sidang etik atas Ketua KPK Firli Bahuri.
Dewan Pengawas menyatakan Firly Bahuri bersalah melanggar kode etik setelah mengendarai helikopter mewah dari Palembang ke Baturaja.
Meskipun dinyatakan bersalah, Ketua KPK Firly Bahuri hanya dikenai sanksi ringan berupa teguran tertulis dua.
ICW mengkritik keputusan Dewan Pengawas yang dinilai tidak masuk akal dan semakin berpotensi menurunkan kepercayaan publik kepada lembaga antirasuah.
Apa jawaban Dewan Pengawas malam ini? Sudah bergabung bersama kami dari luar studio melalui sambungan Zoom, Ketua Dewan Pengawas KPK,
Tumpak Hatorangan Panggabean.
Selamat malam Pak Tumpak.
Oke, Pak Tumpak, langsung saja ini banyak pertanyaan dari kami wartawan dan juga koalisi masyarakat sipil.
Dan tadi ada kritikan dari ICW.
Apa yang mendasari Dewan Pengawas memutuskan hanya memberi sanksi ringan teguran tertulis 2 kepada Ketua KPK Firli Bahuri, Pak Tumpak?
Begini, kalau soal putusan.
Selalu ada yang pro dan ada yang kontra.
Sama saja dengan putusan pengadilan.
Ada yang puas dan ada yang tidak puas.
Tetapi semuanya itu kan tergantung daripada majelis hakim dalam hal ini.
Majelis Dewas yang mengadili pelanggaran kode etik itu.
Tentunya semua sudah dipertimbangkan di dalam putusan yang dibacakan.
Nah, menurut saya, ya sebaiknya kita tidak bicara soal isi putusannya itu apa.
Sanksinya terlalu ringan.
Atau sanksinya terlalu berat.
Itu sepenuhnya sudah dievaluasi oleh majelis yang mengadili perkara itu.
Tidak perlu kita diskusikan lagi soal itu.
Tidak akan selesai-selesai itu.
Ada yang pro, ada yang kontra.
Tapi apakah kemudian perilaku dari Ketua KPK Firly Bahuri ini
Tidak dinilai.
Memberikan presiden buruk kepada institusi KPK di mata Dewan Pengawas.
Sehingga kemudian dinilai ini hanya ringan saja begitu kesalahannya.
Sanksinya ringan saja begitu, Pak Tumpak.
Memang berat, ringan, sedang, atau ringan.
Kalau di dalam peraturan dewas, itu adalah tergantung dari dampak.
Nah, kalau majelis sudah mempertimbangkan itu.
Dan dampaknya ini belum sampai untuk diputus sebagai sanksi berat.
Atau sanksi sederhana.
Cukup dengan sanksi ringan.
Kebetulan di sanksi ringan itu ada tiga jenis.
Teguran tertulis satu.
Dan Tigris 2.
Dalam hal ini majelis berpendapat.
Menurut majelis sudah pas.
Seperti yang diucapkan tadi.
Pak Tumpak, apa yang membedakan teguran tertulis satu
Dengan teguran tertulis dua.
Apakah ini terkait dengan pemotongan gaji?
Atau seperti apa sih sebetulnya, Pak?
Kalau yang ringan.
Itu ada tiga.
Teguran tertulis.
Dan teguran tertulis dua.
Kalau yang sedang.
Itu pemotongan gaji.
Kalau di beras.
Sudah agak lain.
Pemotongan gajinya sudah lebih besar.
40%. Disertai juga nanti ada lagi.
Satu dan dua ada bedanya.
Untuk 3 bulan ke depan.
Berlaku untuk 6 bulan ke depan.
Apakah 3 bulan ini? Ya.
Dia di dalam 3 bulan ini tidak bisa diberikan promosi.
Kalau teguran dua.
Selama 6 bulan.
Tidak perlu ada promosi-promosi lagi kan.
Tidak mungkin itu.
Ini untuk pegawai. Begitu.
Artinya tidak berdampak apa pun kepada
Firly, dengan adanya.
Teguran tertulis dua karena ini berkaitan dengan promosi.
Posisinya Pak Firly sudah paling tinggi menjadi ketua KPK.
Tidak mungkin kemudian dipromosikan menjadi dewan pengawas.
Apa dampaknya kemudian?
Bagaimana memberikan efek jerah kepada
Kalau sudah ketua KPK.
Teguran lisan pun sudah berat.
Itu semua sudah terbaca.
Anda merasa itu tidak berat?
Menurut saya itu berat.
Di dalam konteks jenis-jenis hukuman.
Diperiksa dewan pengawas pun.
Hal yang berat.
Kalau seorang pimpinan atau sebagai ketua dewan pengawas.
Oke, dalam putusan Dewan Pengawas.
Disebutkan hal yang meringankan adalah.
Firly Bahuri belum pernah melakukan pelanggaran etik.
Tapi nyatanya pada tahun 2018.
Saat yang bersangkutan menjadi Direktur Penyidikan KPK.
Ataupun dinyatakan bahwa Pak Firly Bahuri ini.
Melanggar kode etik.
Apakah ini tidak menjadi pertimbangan dari Dewan Pengawas?
Pada saat mengambil keputusan ini?
Ya, ini begini.
Beliau memang dulu.
Kami belum di situ ya.
Ada dugaan pelanggaran etik.
Yang dilakukan oleh yang bersangkutan.
Itu tidak sempat.
Diadili di dalam.
Sehingga belum pernah ada keputusan.
Artinya dulu belum ada dewan pengawas.
Jadi tidak dihitung pelanggaran etiknya begitu.
Baru dihitung yang sekarang.
Pada saat sudah ada dewan pengawas.
Ada sidang etik.
Dan menjabat sebagai ketua KPK, begitu Pak Tumpak?
Pimpinan KPK, ketua KPK pun.
Kalau melanggar etik disidangkan.
Tapi yang menyidangkan adalah komite.
Kenapa waktu itu tidak dibentuk komite etik?
Itu pertanyaan saya. Sehingga ada keputusan.
Oke. Begini.
Saya ini cukup lama di KPK.
Saya ini sudah.
Ini yang ketiga.
Untuk ketua KPK.
Ini yang kedua kalinya.
Saya pernah juga diminta.
Menjadi anggota komite etik.
Anda mungkin tahu waktu itu.
Hubungan dengan pelanggaran etik.
Pernah dengar itu?
Kami yang menghilangkan juga.
Kami sebagai komite etik.
Ketuanya waktu itu gubernur kita sekarang.
Mantan seorang hakim dari Jawa Tengah.
Bambang Wijayanto.
Dibentuk oleh komite etik.
Pak Tumpak, dalam pengambilan keputusan ini.
Semuanya adalah tokoh-tokoh senior yang.
Hukum begitu ya. Apakah ada perbedaan pendapat?
Pelanggaran kode etiknya Pak.
Firly ini di antara lima dewan pengawas? Sama sekali tidak. Itu diputus secara musyawarah mufakat. Tidak ada voting ya, Pak? Tidak ada voting. Tidak ada second opinion. Oke. Oke.
Tapi artinya kelima anggota Dewan Pengawas memang mengakui bahwa perilaku Ketua KPK yang menyewa helikopter mewah itu memang melenceng dari aturan seorang pimpinan lembaga anti rasuah.
Itu tidak mencerminkan apa yang selama ini digembar-gemborkan ataupun diatur dalam peraturan KPK harus bergaya hidup sederhana begitu?
Ya, itu memang sudah disepakati.
Musyawarah mufakat seperti saya bilang tadi.
Karena ini sudah melalui proses pemeriksaan pendahuluan.
Semua anggota dewas.
Walaupun nanti dalam pembentukan majelis.
Sebenarnya awalnya kita membentuk majelis ini berlima.
Tetapi karena ada yang sakit satu orang.
Dalam hal ini AA, terpaksa kita rubah lagi.
Tidak mungkin 4, harus ganjil.
Kemudian salah satu lagi dari anggota kami, anggota Dewas, sekarang masih sedang dirawat.
Anda mungkin tahu juga.
Kita rubah lagi.
Tetapi pada prinsipnya lima-limanya itu sepakat mufakat.
Dalam pemeriksaan pendahuluan.
Ini harus disidangkan.
Dan keputusannya juga secara musyawarah, tidak ada second opinion.
Oke, tapi artinya Dewan Pengawas menilai apa yang dilakukan oleh Ketua KPK ini.
Memang melenceng dari gaya hidup yang seharusnya ditunjukkan.
Gaya hidup sederhana.
Begitu. Ini kan bergaya hidup mewah.
Kalau tidak demikian, mungkin itu tidak akan diputus bersalah.
Anda jangan bertanya begitu karena sudah diputus bersalah.
Tentu Dewas berpendapat ada pelanggaran kode etik di situ.
Sampaikan tadi.
Setiap insan KPK itu harus sadar dalam kedudukannya.
Menjaga harkat dan martabatnya di mana pun.
Apa yang bisa Dewan Pengawas sarankan kepada internal KPK?
Karena ini dalam sejarah KPK baru pertama Ketua KPK dilaporkan atas dugaan pelanggaran kode etik.
Pelanggaran gaya hidup mewah dan akhirnya diputus bersalah.
Apa kemudian saran Dewan Pengawas kepada internal KPK, Pak Tumpak?
Tunggu dulu, saya koreksi dulu Anda.
Bukan hidup mewah yang dikenakan.
Tadi kewajiban untuk menjaga, senantiasa menjaga kedudukannya.
KPK.
Ada di dalam kode etik kami itu.
kalau bicara hidup mewah itu ada juga
tapi bukan begitu sebenarnya
Itu ada juga. Tapi.

pertanyaan terakhir pak tumpak
Di dalam persidangan itu juga disampaikan karena tentunya kita memilih nanti mana yang lebih tepat, lebih kena. Begitu. Oke.
Pertanyaan terakhir Pak Tumpak, pada hari ini di saat Anda mengumumkan hasil putusan.
ini di saat anda mengumumkan hasil putusan
Sidang pelanggaran kode etik Ketua KPK Pak Firly Bahuri.
Di hari ini juga mantan jurubicara KPK, Kepala Biro Humas KPK Febri Diansyah.
Mengajukan pengunduran dirinya karena merasa kondisi politik dan hukum di internal KPK telah berubah.
Bagaimana kemudian Dewan Pengawas melihatnya?
Apakah memang ada korelasinya ini bentuk kekecewaan?
Atau memang ini melihat ada fenomena yang terjadi di internal KPK yang berubah begitu, Pak Tumpak?
Saya kenal baik dengan Febri.
Sebelum dia umumkan itu.
Dia juga sudah mendatangi kami Dewas.
Menyatakan bahwa dia ingin mengundurkan diri.
Kami berdialog panjang.
Bahkan saya mengatakan Feb.
Kalau kamu keluar.
Kalau dari sisi saya.
Dan saya sempat tanya juga.
Apakah di luar ini?
Sama sekali tidak, Pak.
Jadi jangan Anda berpikir.
Ada kaitannya ke itu.
Dua hal.
Yang lalu dia sudah menemui kami kok.
Tapi Pak Febri mengatakan.
Bahwa mengundurkan diri.
Karena kondisi politik dan hukum.
Di KPK yang telah berubah.
Apakah itu disampaikan kepada
Pak Tumpak sebagai Ketua Dewan Pengawas.
Kondisi politik dan hukum di internal KPK telah berubah.
Kalau memang tidak ada masalah dengan Dewas.
Febri mengatakan tidak ada masalah dengan dewan pengawas, apakah kemudian
Menyampaikan ada masalah dengan pimpinan KPK.
Menjadi PNS begitu, ASN? Itu beliau sampaikan sama.
Yang beliau katakan tadi.
Apa yang dibilang?
Politik hukum, ya, penegakan hukum, ya, yang tidak apa lagi jika.
Sekarang ini. Itu. Dan kita juga tidak terlalu jauh mengejar.
Apa yang dimaksud beliau. Karena beliau juga sepertinya menyampaikan itu ingin pamit dengan kami. Ya. Oke. Silakan saja tanya sama yang bersangkutan. Ya. Oke, nanti kita akan
Tanya kepada Mas Febri Diansyah kalau memang yang bersangkutan.
Bersangkutan ingin menjelaskan.
Mengundurkan diri dari KPK di hari yang sama pada saat Dewan Pengawas.
Hasil putusan sidang etik sanksi ringan kepada Ketua KPK Firly Bahuri. Tapi terima kasih sekali Ketua Dewan Pengawas.
KPK Pak Tumpak Hatorangan Panggabean atas waktunya. Kita sudah dapatkan poinnya. Semoga ini menjadi pelajaran berharga bagi Ketua KPK dan juga.
Seluruh internal institusi Komisi Pemberantasan Korupsi.
itu beliau sampaikan sama seperti yang beliau katakan tadi

Indonesia Newscast malam hari ini. Dan kami akan kembali sesaat lagi, tetap bersama kami, jangan ke mana-mana. Anda masih bersama kami.
Indonesia Newscast, sidang etik terhadap Ketua KPK Firli Bahuri dengan agenda pembacaan putusan telah selesai digelar pada Kamis pagi.
Dalam pembacaan putusan, Firli Bahuri ditetapkan melanggar.
Dewan Pengawas KPK menjatuhkan.
Sanksi ringan kepada Ketua KPK Firly Bahuri.
Firli terbukti melanggar.
Kode etik KPK karena naik helikopter mewah saat berkunjung ke Sumatera Selatan. Sidang etik digelar atas tindak lanjut dari
Laporan Masyarakat Anti Korupsi Indonesia atau.
Kepada Dewan Pengawas.
KPK. Maki menilai ada pelanggaran kode etik Ketua KPK terkait larangan bagi pimpinan.

Mungkin tidak nyaman dan saya tentu tadi putusan saya terima, saya pastikan bahwa saya tidak akan pernah mengulangi itu. Terima kasih. Sidang ini merupakan sidang
Keempat. Sidang etik Firli pertama kali digelar pada Selasa 25 Agustus 2020. Selama menjalani persidangan, Firli tidak pernah banyak.

Menjalani 4 kali sidang hingga akhirnya sampai.
Pada sidang putusan hari ini. Sidang etik Firly pertama kali digelar pada Selasa 25
Firly diperiksa terkait dugaan pelanggaran etik yang dilakukannya. Firly diduga menggunakan helikopter untuk kepentingan pribadi. Sidang kedua berlangsung.
Pada Jumat 4 September 2020, Firly tidak banyak berkomentar terkait pemeriksaan dirinya. Ketiga, sidang digelar pada Selasa 8 September 2020, sidang etik.
sangsi ringan kepada ketua kpk fili bahuri
Kamis 24 September 2020. Setelah mendengar penjelasan Ketua Dewan Pengawas KPK,

Ketua KPK Firly Bahuri sudah bergabung.
Dari luar studio para narasumber. Ada Bang Arteria Dahlan, anggota Komisi Hukum.
DPR RI, apakah sudah tersambung Bang Arteria saat malam? Oke, sementara itu.

Dewan Pengawas yang memberikan sanksi ringan.
Kepada Firly Bahuri. Anda sebagai pihak pelapor dalam kasus ini merasa kecewa nggak, Bang Boyamin? Prinsip saya itu kan orang hukum, menghormati.
Proses apa pun. Tapi karena tidak bisa banding, ya saya menghormati putusan itu. Kan saya memang menggunakan jalur kepada Dewan.
Pengawas atas temuan dan.

atas waktunya kepada cnn indonesia newscast malam hari ini
Dan Pak Antasari juga menjalani hukuman itu dengan tetap berjuang di hukum kan itu. Jadi.

Dewan Pengawas, di hadapan Pak Firly, dengan tidak ada tedeng aling-aling bahwa saya minta Pak Firly digeser dari
Ketua menjadi wakil ketua. Kan gitu kan permintaan saya. Karena saya tidak ingin.
Bicara di luar tapi di dalam nggak berani bicara kan gitu kan. Nah, soal kemudian diputus yang ternyata tidak dipenuhi.
Permintaan saya ya hal yang saya terima juga gitu kan. Karena pemahaman saya.
Sederhana, Pak Firly ini nampaknya terlalu demam panggung.
Saya kan gitu kan, karena ketua KPK ini protokolernya, psikologisnya ini kan terlalu tinggi, seakan-akan pemerintah aja takut kan.
Kan? Pengalaman saya membela Pak Antasari Azhar itu kan dari rangkaian-rangkaian itu. Dan saya sampaikan waktu
Kemudian dewan pengawas kemarin.
Bahwa saya itu sudah menderita 2 tahun karena membela Pak Antasari dari proses-proses yang pada posisi protokoler dan psikologis.
Ketua KPK itu terlalu tinggi seperti.
pimpinan kpk untuk bergaya hidup mewah
Wakil ketua dengan harapan menginjak kaki.
Kedua berkaitan dengan soal tidak ditindak.
Lanjuti dengan mendalam dugaan gratifikasi.
Karena diskon dan juga.
Konflik kepentingan kan itu.
Tapi saya tetap menghormati.
Karena dewan pengawas nanti kalau terlalu lama karena
Alami itu malah dianggap lamban, kan itu kan. Dan ini kan tiga.
Bahasa saya itu konten dugaan hidup mewah atau tidak.
Memberikan keteladanan, kedua dugaan diskon itu gratifikasi, ketiga.
Dugaan konflik kepentingan karena bisa aja perusahaan.
Yang punya helikopter.
Itu ada kaitannya dengan.
Perkara di KPK misalnya gitu kan. Nah, setidaknya Dewan Pengawas sudah mengambil yang satu poin itu.
Prediksi bahwa Dewan Pengawas akan memberikan.
Sanksi ringan seperti ini kepada
Ketua KPK kalau dilihat.
Beberapa sanksi yang sudah diberikan.
Oleh komite etik dulu sebelum ada.
Pembentukan dewan pengawas kepada.
Pimpinan pimpinan KPK sebelumnya memang tidak pernah.
Ada yang pelanggarannya.
Ataupun sanksinya itu sedang.
Dan juga berat, rata-rata memang ringan begitu.
Memahami itu. Jadi ya sudah.
Punya gambaran itu. Tapi kan.
Kalau terus takut karena nanti.
Putusannya ringan tidak lapor kan malah.
Tidak ada gunanya temuan saya kan.
Jadi sudah menduga juga.
Dan ini kan proses yang saya kira.
Ini adalah proses pembelajaran.
Ke kita semua bahwa Pak Firly itu.
Bukan dewa, ini manusia biasa yang.
Bisa diduga salah. Jadi ada.
Hikmah pertama bahwa Pak Firly.
Membumi lagi. Dan kedua biar.
Habis ini kerja keras gitu loh, menunjukkan dia.
Mampu, itu aja. Dan ketiga, kalau dia
Nanti melanggar lagi kan.
Lebih berat lagi, ini kan sudah seperti kartu kuning.
Pertama, bisa kartu kuning kedua kan.
Langsung kartu merah. Jadi sebenarnya.
Kita sudah bisa memanfaatkan momen ini.
Maksa Pak Firly untuk kerja bagus.
Kalau tidak bagus nanti kena kartu kuning kedua.
Kan gitu. Jadi ini.
Ajas manfaat dulu lah gitu.
Oke, kita mau tanya ke mitra kerja.
KPK, Bang Arteria Dahlan.
Anggota Komisi 3 DPR RI yang sudah.
Bergabung melalui sambungan telepon.
Selamat malam Bang Terry.
Selamat malam, assalamualaikum.
Kayaknya lagi jauh ini.
Tadi Anda sudah mendengar penjelasannya Pak.
Bang Boyamin mengatakan.
Bahwa ini dianggap terlalu ringan.
Dan sudah menduga bahwa Dewan Pengawas.
Sanksi ya memang yang ringan.
Begitu, teguran tertulis dua.
Itu sudah diprediksi oleh Bang Boyamin.
Dan Bang Boyamin tadi berharap.
Sebagai pelapor bahwa ditindaklanjuti.
Dugaan gratifikasinya, tapi ternyata.
Oleh dewan pengawas itu tidak ditindaklanjuti.
Anda sebagai mitra kerja KPK menilai.
Sudah pas sanksinya?
Sanksi ringan begini atau bagaimana, Bang Terry?
Apa pun putusan yang dihadirkan.
Oleh Dewan Pengawas.
Salah satu atau kumpulan lah.
Yang kita tokohkan.
Kesejarahan karirnya tanpa.
Celah maupun cacat.
Dan saya juga melihat.
Bagaimana pengambilan keputusan.
Diambil secara khidmat.
Dengan mempertimbangkan fakta hukum.
Kalau tuh dihadirkan.
Ada yang namanya putusannya.
Orang berpersepsi terlalu ringan.
Apa dan sebagaimana.
Saya serahkan itu, kita kan negara hukum.
Ya, ini sudah ada putusan hukum.
Dan saya pikir semuanya bisa menghormati.
Kan kalau kita mau objektif.
Heli mewah untuk kepentingan.
Pribadi saja kalimatnya kan.
Sudah tidak netral.
Ya kan, kan yang dilakukan.
Adalah pimpinan KPK.
Berziarah ke makam orang tuanya.
Kalau mau mewah-mewahan dari Jakarta.
Tapi yang bersangkutan dari Palembang ke Baturaja.
Saya ini orang Sumatera.
Saya tahu betul dari Palembang Batu Raja itu.
PP itu udah 16 jam.
Ya, artinya sehari penuh di situ.
Ini bukan masalah mewah dan mewah.
Ini masalahnya bagaimana bisa efektif.
Semua pekerjaan dapat.
Kunjung ke orang tua ziarah dapat.
Ke mana dapat semua.
Dan di daerah tersebut, Mbak,
Heli itu bukan berarti helinya.
Heli apa gitu ya.
Kalau pakai heli polisi bermasalah lagi.

Swasta itu kan kita juga bicaranya safety.
Yang ada ya seperti itu.
Jadi kalau dikatakan bergaya hidup mewah,
Itulah yang saya katakan.
Dewan Pengawas ini sudah tepat.
Itu loh putusannya.
Ini nggak ada bicara gaya hidup tidak sederhana.
Ini bagaimana kita.
Bisa mencermati fakta hukum.
Nah, tadi saya juga menyentil sedikit.
Bagaimana kalau putusannya.
Ya kan kita negara hukum.
Dewas juga punya aturan hukum acara.
Dan satuan hukum materil.
Di situ kan sudah jelas.
Kalau ada salah bagaimana.
Dari fakta hukum yang dihadirkan ya.
Justru saya juga melihat.
Harusnya nggak perlu sampai apa.
Itu loh. Ini cukup peringatan satu juga.
Sudah cukup atau teguran lisan.
Ini kan bicara perspektif ya.
Mencermati fakta ini secara objektif.
Saya tahu betul.
Bang Firly seperti apa.
Dan nggak ada tuh di kita itu.
Yang mewah-mewah datang ke kampung itu.
Nggak ada, Mbak. Oke.
Karena ini, Pak.
Ya, Bang Terry.
Kalau menurut subjektivitas Bang Terry.
Sebagai mitra kerja KPK.
Sebagai anggota Komisi 3.
Tindakannya Pak Firly.
Ataupun berziarah ke makam orang tuanya.
Dari Palembang ke Baturaja.
yang menyebutnya pak firly
Menurut Bang Boyamin.
Itu bisa ditempuh 4 jam
Itu bukan perilaku yang berlebihan ya?
Tidak melenceng dari aturan ya?
Kalau menurut Bang Terry ya?
Ya, kebetulan kan saya sering ke Palembang Batu Raja.
Kalau dikatakan 4 jam ya.
Saya pikir enggak ya.
Nah, kemudian yang kedua, kita.
Kita bicaranya kan bicara safety.
Yang ada di situ.
Bukan mintanya VVIP.
Makanya nanti juga kan kita juga coba cermati.
Dilihat betul faktanya.
Apakah Bang Firly memang betul-betul
Meminta pesanannya VVIP atau apa.
Jadi intinya ya kita harus lihat.
Antara menunjukkan kemewahan.
Atau memperlihatkan efektivitas.
Ingin cepat, sehari itu bisa kerja macam-macam itu loh.
Jadi saya juga ingin sampaikan ya.
Dan kita juga jangan berprasangka lah.
Kalau kita lihat yang seperti itu.
Saya melihat dan saya sudah nanya.
Betul ke beliau.
Faktanya yang demikian.
Iya, kalau kita bolak-balik, Bang.
Habis itu Bang, bisa sehari semalam.
Tapi Dewan Pengawas kan memang menilai Pak Firly bersalah.
Melanggar kode etik.
Meskipun memang tadi menurut penjelasan Ketua Dewan Pengawas.
Sebelum kita berbincang di sini.
Tadi saya sempat wawancara dengan.
Ketua Dewan Pengawas Pak Tumpak.
Yang mengatakan bahwa memang ada pelanggaran kode etik di situ.
Pak Firly dinyatakan bersalah.
Tapi karena tidak berdampak.
Kepada institusi, hanya etik saja.
Makanya diberikan sanksinya itu ringan.
Artinya memang tindakan itu salah, Bang Terry.
Menurut Dewan Pengawas.
Iya kan kalau akhirnya kan saya katakan.
Kita menghormati ya.
Kalau putusan Dewan Pengawas itu kan sudah diputus.
Tapi kalau kita mau bicara lebih objektif lagi ya.
Yang dihadirkan itu kan itu tidak bicara kemewahan.
Dan tidak ada yang tahu juga Bang Firly berangkat.
Dan itu kan kecuali kalau tidak dihebohkan dan diberitakan.
Saya juga ingin sampaikan ya.
Terkait dengan masalah sanksi.
Sanksi itu kan mengikuti perbuatan material si pelaku.
Ya, perbuatan materialnya kan kita sudah tahu.
Ya kok sanksinya ya Bang Firly harus digeser.
Menjadi pimpinan KPK.
Ini yang kita katakan berlaku adil lah.
Kita juga harus bisa melihat.
Mana ada sanksi yang seperti itu digeser menjadi ini.
Lalu masalah leadership.
Interaksi antar pimpinan KPK.
Kepemimpinan Bang Firly terhadap bawahan.
Geser menggeser terkait dengan yang itu oke lah.
Tahan dulu Bang Terry, nanti kita akan lanjutkan usai jeda.
Saya akan berikan kesempatan kepada Bang Boyamin untuk menanggapi apa yang tadi sudah disampaikan oleh Bang Terry.
Sabar dulu Bang Boyamin, usai jeda kita akan kembali.
Tetaplah bersama kami di CNN Indonesia Newscast.
Masih bersama kami di CNN Indonesia Newscast.
Dan kita akan lanjutkan perbincangan kita dengan para narasumber yang bergabung dari luar studio.
Melalui sambungan Zoom ada Bang Boyamin Saiman,
Koordinator Maki, dan melalui sambungan telepon ada Bang Arteria Dahlan.
Anggota Komisi Hukum atau Komisi 3 DPR RI.
Saya mau ke Bang Boyamin. Bang Boyamin.
Tadi dari sudut pandangnya Pak Bang Terry.
Sanksinya ya tertulis saja.
Tidak perlu yang berat.
Ataupun tidak perlu ringan.
tapi harusnya yang berat
Tapi tertulis dua begitu.
Jadi kalau menurut Bang Terry.
Ya, dihormati saja.
Putusannya karena sudah diputuskan oleh.
Dewan Pengawas. Tanggapan dari Anda seperti apa?
Saya kira sama, konteksnya kan sama-sama.
Menghormati. Saya tadi kan juga menghormati.
Tapi kalau perspektif kan ya pasti.
Berbeda kan gitu kan.
Saya menghormati sepenuhnya putusan itu.
Tapi kaitannya dengan perspektif.
Tertinggi paling berat itu kan.
Diri dari pimpinan KPK.
Kan gitu kan.
Nah, saya tengah-tengah dan saya sampaikan itu.
Kepada dewan pengawas.
Bukan di luaran bahwa.
Diminta mengundurkan diri dari ketua KPK.
Kan gitu kan.
Bukan dari pimpinan KPK.
Artinya Pak Firly tetap pimpinan KPK.
Dan itu wakil ketua.
Ini perspektif juga saya sampaikan.
Dan itu suatu yang menurut saya elegan juga.
Jadi tetap jadi pimpinan.
Pak Arteria kan membuat undang-undangnya.
Kan begitu kan?
Masalahnya juga gitu kan.
Itu loh hanya.
Ini kan soal protokoler dan tunjangan aja kan itu.
Dan itu perspektif.
Dan saya juga menyampaikan bahwa.
Waktu urusan helikopter itu.
Saya rekonstruksi kok, Pak.
Jadi datang ke Palembang.
Hari Sabtu sore.
Terus kemudian nginep.
Terus besok paginya habis sarapan jam 7.
Saya berangkat itu sebelum.
Duhur sudah nyampe Desa Lontar.
Kemudian saya di situ ketemu kepala desanya.
Lewat Prabumulih ketemu teman.
Sebelum maghrib juga sudah nyampe kok.
Dan Pak Firly itu sudah cuti hari Jumat.
Dan hari Minggu baru pulang.
Dan hari Minggu itu ternyata memakai helikopter lagi.
Dari Palembang ke Jakarta gitu loh.
Jadi ini artinya pada posisi itulah.
Yang saya menyatakan.
Tidak ada urgensi naik helikopter itu.
Sehingga tidak memberikan keteladanan.
Dan bergaya hidup mewah kan jadi begitu.
Jadi saya ingin bicara itu.
Sesuai fakta dan datanya gitu.
Kalau soal bahwa Pak Arteria tadi.
Mengatakan itu harusnya begini begini.
Ya boleh, monggo.
Tapi prinsipnya setelah ini kan mestinya.
Saya meminta pada Pak Arteria.
Komisi 3 nanti lebih mengawasi KPK ini.
Untuk semakin kinerjanya bagus.
Semakin dipercaya masyarakat.
Tidak hanya sekedar retorika.
Dan tindakan tindakan penegakan hukum.
Kalau perlu ya OTT itu harus digalakkan lagi.
Kan kita kecolongan.
Kasus Joko Chandra itu mestinya jadi objeknya ott.
tapi kan kita kecolongan
Kita kecolongan semua kan gitu kan.
Oke, tapi Bang Boyamin, dengan sanksi ringan tertulis dua.
Yang diputuskan oleh Dewan Pengawas KPK.
Apakah ini membuat presiden yang buruk di mata masyarakat?
Menurunkan kepercayaan publik kepada institusi KPK.
Yang belakangan ini memang menurun?
Penegakan hukum itu kan di mana pun justru meningkatkan kepercayaan.
Termasuk investasi misalnya dalam urusan hukum kita.
Kalau bagus kan investor malah masuk.
Bukan berarti hukumnya.

Hal ini saya juga berpikir itu bahwa.
Dengan adanya dewan pengawas itu kan untuk menjaga KPK.
Supaya kepercayaan masyarakat itu kan tetap bisa dijaga di situ.
Bahwa saya kemarin mengatakan begini.
Apa pun masyarakat menyatakan seakan akan semakin turun, turun, turun.
Saya menjaga jangan sampai turun lebih jauh lagi.
Ini kan bisa dulu 8. Tapi dengan sanksi ringan ini menurunkan kepercayaan masyarakat tidak? Malah enggak.
Saya berharap malah kemudian meningkatkan kepercayaan pada masyarakat pada KPK. Oh, ternyata kalau ada pelanggaran itu disidangkan dan dihukum, kan gitu. Sehingga ini KPK ini sekarang ada pengawalnya, ada pengawasnya langsung. Kalau dulu kan seperti kesulitan ini.
Yang setuju bersama Pak Antasari Azhar, ada dewan etik yang sifatnya permanen gitu loh. Dan tapi ya memang agak kebablasan sekarang menyadap, ya udahlah itu urusan.
Ruang-ruang yang ada untuk mencintai KPK.
Mencintai itu kalau.
Istri saya salah kan saya tegur. Kan.
Bukan saya diamkan kan gitu.
Oke, Bang Terry.
Sebagai mitra kerja KPK.
Anda melihat ataupun menyoroti.
Apakah kemudian dewan pengawas ini lemah?
Dalam melakukan pengawasan di internal KPK?
Ya, kalau dikatakan lemah,
Coba deh nanti dilihat ya Mbak Nana ya.
Bagaimana Dewan Pengawas.
Sudah bekerja dengan begitu luar biasa.
Ya, dalam konteks pengawasan.
Dalam konteks persetujuan.
Sadap atau upaya paksa.
Saya katakan tidak ada satupun permintaan.
Dari penyidik atau pimpinan KPK.
Yang tidak dikabulkan.
Pengawasan begitu efektifnya.
Bahkan yang seperti Bang Firly ini kan.
Tidak hanya Bang Firly.
Banyak juga yang diawasi.
Yang sudah menjadi objek pengawasan Dewan Pengawas.
Saya tadi apresiasi sama Mas Boyamin.
Memang mitra kritisnya DPR.
Kita terbantu sekali dalam konteks melihat.
Dari sisi atau sudut pandang yang berbeda.
Tapi apa pun itu, kami masih berpendapat bahwa pembebanan sanksi itu kan harus proporsional.
Pasal 10 ayat 2B Peraturan Dewas KPK nomor 2 2020 sudah mengatur secara jelas.
Pertanyaannya, apa iya sanksinya harus digeser?
Jadi pimpinan, jadi ketua.
Ya saya katakan kalau kita sepakat begitu apa nggak zalim kita?
Nah, kemudian juga nggak apa-apa juga persepsinya macam-macam, ini kan namanya kan pengayaan.
Tapi yang nggak boleh itu ya kita berprasangka buruk.
Nah, memang kami juga, saya juga bincang-bincang dengan pimpinan KPK dengan Bang Firly.
Saya melihat ya, ini irisan antara integritas, kompetensi, leadership.
Dan hal-hal lain sebagaimana diatur di Undang-Undang KPK maupun peraturan Dewas.
Itu juga masih doubtable perdebatan.
Tapi oke lah, sudah ada putusan dewas kita hormatin.
Nah, yang berikut ya, yang tahu urgensi kepentingannya Bang Firly seperti apa.
Bagaimana ya dari Jumat sampai Minggu kemudian dia apa itu kan ya beliau yang bersangkutan.
Kalau di value dengan value-nya kita kan juga agak nggak fair ya.
Tapi nggak apa-apa lah, ini kan bagi kita ini menjadi bagian pencermatan.
Dan mudah-mudahan bagi Bang Firly kan, Bang Firly sudah mengatakan tuh.
Dia katakan kalau.
Ada masyarakat yang tidak merasa nyaman, mohon maaf.
Dan dia memastikan untuk tidak akan mengulanginya lagi.
Saya pikir peristiwa ini tidak hanya terjadi pada Bang Firly.
Banyak-banyak pihak yang mungkin juga akan bisa mengalami hal sama.
Dan ini pembelajaran yang baik, Mas Boyamin.
Oke, artinya dari Komisi 3 menilai bahwa ini harusnya menjadi pelajaran berharga.
Bagi Firly Bahuri sebagai ketua KPK dan juga kepada seluruh internal KPK.
Supaya bisa lebih berhati-hati lagi begitu, Bang Terry.
Bagi pejabat publik lah ya.
Kadang-kadang kita niatnya baik, bisa acara satu hari ada 8, ada 10.
Tapi dilihat lagi orang nilainya juga berbeda.
Oh ternyata ya kan begini begini begini ya.
Inilah yang saya katakan.
Saya memahami suasana kebatinannya Bang Firly.
Kami juga tahu perspektifnya Mas Boyamin.
Jadi saya ada berada dan mencoba untuk berada di tengah.
Mudah-mudahan bisa lebih objektif dan lebih memahami.
Oke, terima kasih sekali Bapak-bapak.
Ya, singkat.
udah habis gini
Istilah saya itu kan ini berdampak atau tidak berdampak.
Bergaya hidup mewah tidak memberikan keteladanan itu bisa berdampak terhadap anggota KPK keseluruhan dan masyarakat.
Kalau ini pimpinan mewah ini kan nanti lama lama bisa menjadi dugaannya ada memperdagangkan pengaruh atau macam macam lah gitu kan.
Tapi ini sudah lah.
Kita memang mudah-mudahan dengan adanya Dewan Pengawas memberikan putusan.
Ini hal-hal yang negatif nanti tidak ada.
KPK tinggal kinerja yang bagus dan kemudian membuat indeks prestasi korupsi kita, apa namanya itu, menjadi di angka di atas lebih 4.
Lima itu baru kita nanti tugasnya Bang Arteria itu bisa membuat jadi lima.
Oke, terima kasih Bang Boyamin.
Sayang sekali waktu kita sudah habis.
Bang Arteria Dahlan juga terima kasih atas waktunya, kita sudah dapat.
Semoga ini menjadi pelajaran berharga bagi Ketua KPK Firly Bahuri dan juga kepada seluruh internal ataupun pegawai.

Terima kasih sekali Bapak-bapak atas waktunya kepada CNN Indonesia Newscast malam hari ini.
Dan kami akan segera kembali usai jeda, jangan ke mana-mana.